mas nih lu udah ngelanggar janji lu dok
Macam-macam sama Kava. Karena kalau lo sampai macam-macam sama Kava, gue akan bikin perhitungan.
Hitungan sama lo. Ya. Gue gak akan lama. Iya. Halo. Halo, Fadil. Fadil kok ngangkat teleponnya lama sekali sih? Kenapa? Iya, Ma. Tadi lagi jagain Kava. Ada apa, Ma? Enggak, ini kan Mama lagi
Lagi di jalan sama Nenek Suci mau ke toko souvenir. Ya, Mama mau tanya aja sama Fadil kan.
apa lu gak capek ngeliat gua datang setiap hari kesini lima menit

Karena lilin itu menandakan cahaya dalam kegelapan. Supaya pernikahan
Kalian selalu diterangi dengan doa restu tamu-tamu yang datang. Ya sayang ya, gimana? Setuju kan? Ya udah, Ma. Kalau memang itu pilihan yang terbaik, Fadil ikut aja, Ma. Ma, udah.
Dulu ya, Ma. Kava nangis, Ma. Tapi kamu setuju kan sama pilihan Mama dan Nenek Suci? Iya, Ma, iya, Ma. Fadil setuju.
Assalamualaikum. Edo. Kava kenapa nangis, Dok? Nggak tahu, tiba-tiba dia nangis. Gue tinggal kali. Loh, bukannya kalau Kava nangis lu gendong?
Ya biasanya, tapi kan jatah 5 menit gue udah habis. Kalau gitu gue absen jadi bodyguard.
nggak usah sama reket deh lu
Lu ngambil rambut anak gua.
Lu udah ngelanggar janji lo.
Baik sama keluarga lo. Tapi apa yang gue dapat? Gue gak dapat apa-apa. Dan sekarang gue mau Kafa. Gue mau anak gue.
Gue datang setiap pagi ke sini 5 menit.
Kalau Kava itu emang betul anak.
Gua. Kalau nggak, gua akan penasaran terus. Enggak. Lo nggak boleh pergi dari sini sebelum lo kembaliin rambut anak gua.
Gue gak mau. Dok, gue udah baik sama lo. Tapi ini balasan untuk kebaikan gue. Kebaikan? Misahin gue sama anak gue sendiri.
Lu bilang itu baik. Nggak usah sok malaikat.
Balikin. Udah. Kembali rambut anak gua. Gua nggak mau.
Lepasin gua. Balikin. Udah nggak mau. Enggak. Dia lepasin.
Gue akan lepasin lo sebelum lo kembaliin rambut anak.
Gua nggak mau.
Lepasin gue sekarang. Kembali dong. Lepasin gue dong. Kembali.
Kembali. Enggak. Ya ampun. Astaga. Kok bisa jatuh?
Perasaanku kok gak enak. Kenapa ya?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Beberapa saat lagi.
Edo, ya ampun, Edo.
Aduh, ya ampun.
Kamu pasti sengaja kan?
Kamu pasti mau nyelakain Edo kan,
Kamu sengaja kan?
Benci kan sama Edo, Fadil?
Sumpah demi Allah, aku nggak sengaja.
Kamu memang benci kan sama Edo, Fadil, iya kan?
Kamu tahu kan dia tunangan aku, dia calon suami aku.
Kamu tuh tega banget sih.
Edo, ya ampun, Edo bangun.
Edo, Edo, bangun, Do.
Fadil, kamu mau ngapain sih?
Biar aku ngebantu dia, Ndi.
Enggak, kamu nggak boleh bantu dia.
Aku nggak mau Edo tambah parah gara-gara dipegang sama kamu, tau nggak?
Dia kekurangan banyak darah. Dia harus segera ditolong.
Ya tetap aku nggak mau.
Kamu nggak mau dia kenapa-napa kan?
Edo, Kak Fadil. Kak Fadil, Edo kenapa?
Eh Kamila, kamu tahu nggak sih?
Gara-gara calon suami kamu, Edo sampai kayak gini, tau nggak?
Enggak, Mila. Ini nggak seperti yang kamu lihat.
Apa? Nggak seperti yang Kamila lihat.
Eh, Fadil, aku tuh ngelihat buktinya, aku ngelihat pakai mata kepala sendiri kalau kamu itu nyelakain Edo.
Udah, cukup, cukup.
sekarang kita harus bantuin ido sekarang
Edo bangun, Do.
Mama ada di sini sama Kava.
Ya Allah, tolong lindungi Edo ya Allah. Tolong lindungi Edo.
Tolong selamatin Edo dong.
Iya, Di, udah paling cepet, Di.
Edo ke mana sih?
Ya, Indi. Ada apa, Indi?
Kenapa sama Edo, Indi?
Edo kecelakaan, Tante.
Edo, Edo kecelakaan, Indi.
Iya, Tante. Sekarang ini sama Fadil sudah membawa Edo ke rumah sakit Graha Setia.
Kita ketemu di sana ya, Tante.
Iya, iya. Tante segera ke sana, Indi. Makasih ya, Indi. Makasih.
Lindungi Edo, ya Allah.
Minta PMI untuk siapkan 12.